Kita ke informasi mengenai pemerintah yang menawarkan proyek pariwisata senilai 39 triliun rupiah kepada investor asing.
Pariwisata yang ditawarkan terdiri atas 8 destinasi, 6 di antaranya merupakan destinasi prioritas, sedangkan 2 destinasi lain berlokasi di Sumatera Barat.
Proyek pariwisata senilai 39 triliun rupiah tersebut ditawarkan Badan Koordinasi Penanaman Modal bersama Kementerian Pariwisata.
Angka itu setara dengan 2,9 dolar Amerika Serikat dengan nilai kurs Rp13.500.
Pariwisata yang ditawarkan tersebut terdiri atas 8 destinasi. 6 di antaranya merupakan destinasi prioritas, sedangkan 2 destinasi lain berlokasi di Kota Padang.
Yakni wisata terpadu Gunung Padang dan kawasan wisata Mandeh di pesisir selatan.
Adapun 3 dari 6 destinasi prioritas telah memiliki proyek, yakni Danau Toba, Borobudur, dan Tanjung Kelayang.
Kepala BKPM Thomas Lembong mengatakan.
Investment program kali ini memang diprioritaskan untuk pariwisata.
Pariwisata itu paling cepat untuk bisa dikembangkan, ya kan? Untuk membangun sebuah pabrik itu butuh 4-5 tahun, ya kan? Untuk pabrik itu menyumbang kepada ekspor dan devisa mungkin butuh waktu 7, 8, 9 tahun. Untuk membangun sebuah hotel atau resort cuma setahun 2 tahun, ya kan? Dan kemudian pengunjungnya langsung datang, Langsung bawa uang, ya kan? Bawa uang. Dan kedua, sektor pariwisata ini kan sektor jasa, ya, semuanya adalah jasa-jasa yang diciptakan oleh orang.
Jadi pariwisata itu sektor yang padat karya, jadi paling tinggi dari sisi menciptakan lapangan kerja.
Jadi itu alasan-alasan kenapa kita memilih pariwisata sebagai tema utama.
Kementerian Pariwisata pun menargetkan bisa mendapat investasi 2 miliar dolar Amerika.
Indonesia sudah terpilih sebagai destinasi terbaik di Asia Pasifik.
Nah, sisi lain untuk investment sampai dengan semester 1 hampir 1 miliar dolar.
Proyeksi kita tahun ini itu 1,7 miliar.
Saya harapkan bisa tembus 2 miliar dolar.
Itulah tujuan kita sebenarnya.
Regional Investment Forum akan berlangsung hingga Rabu nanti.
Para calon investor yang berasal dari 15 negara akan berkunjung ke sejumlah destinasi yang ditawarkan.